Bapak berangkat aja, kan udah ada saya yang jagain ibu.
Ya, makasih Mbak Surti.
Iya, sama-sama, Pak.
Bu, ada Mbak Surti.
Aduh, piye toh, Bu, bisa sampai sakit begini?
Pasti Bu Nurmala kecapean ya.
Indah, cuma demam.
Bapak, kenapa belum berangkat ke kampus?
Kan dari tadi Bapak udah bilang, Bapak mau jagain ibu.
Bapak berangkat aja, kan udah ada saya yang jagain ibu.
Iya, makasih Mbak Surti.
Iya, sama-sama, Pak.
Bang, tadi Tati udah nengokin Bu Nur.
bunur cuma ada di dalam
Oh, bagus dah.
Lo tau kagak?
Tamunya yang kemarin siapa ya?
Tati gak tahu, Bang.
Emak bilang sih temen SMA nya.
Helmnya, Pur.
Ineke kok nggak mau jawab.
Kang Amin juga hpnya mati.
Kang Amin lagi pergi sama Neng Ineke.
Mungkin aja atuh, Pur.
Abang beli kerudung.
Buat siapa, Bang?
Tumben abang beliin mak kerudung.
ya kali aja abis ini emak gak ngomel ngomel lagi
Aja abis ini mah kagak ngomel-ngomel lagi.
Ini berapaan, Bang?

Sekali-sekali nyenengin emak.
Udah gida lu anterin ke tempat emak.
Sekalian lu tanya.
Tamu yang kemarin siapa?
Anterin ya, Bang.
Jalan kaki aja, olahraga.
Sana abang balik ojek lagi.

bu bapak berangkat ke kampus ya

Ya.
Mari, Mbak Surti.
Iya, Pak, tenang aja.
Biar Surti yang jagain ibu.
Iya, terima kasih.
Sudah, Mbak Surti.
Ke rumah emak.
Terus Bu Nur.
Enggak, ditemani Mbak Surti.
Saya udah telat yuk.
Kerudung buat emak.
Lu yang beli?
Bang Ojak yang beli, Mak.
Tumben amat laki lo beliin mak kerudung.
Berapaan nih belinya?
Kata Bang Ojak sih 120 ribu, Mak.
Oh, seperti itu.
Tapi bagus.
Makasih, Bang Ojak.
Kang Tisna, Mas Pur.
Kamu lihat Kang Amin nggak?
Kemarin di Gang Rawa.
sekarang mas amin
Ntar kalau ketemu laki lo bilang makasih ya.
Mak, kemarin ada teman emak yang ke sini ya?
Teman SMA emak.
Bang Ojak yang nyuruh Tati nanyain ke emak.
Oh, seperti itu.
nggak tau mak
Minum teh manis panas dulu, Bu Nur.
Biar keringatnya banyak, jadi panasnya cepet turun.
Makasih ya, Mbak Surti.
Eh, gua habis beliin mertua gua kerudung.
Wah, bagus itu, Jak.
Semoga emak suka dan gak ngomel ngomel lagi sama kamu.
Ya elah, kalau kerudung doang mah biasa.
Beliin kalung emas dong.
Eh, cetakan agar.
Masih mending gua beliin mertua gua kerudung.
Daripada lu boro-boro beliin kerudung.
Mertua aja lo kagak punya.
Mau ke warung Pomumun, lapar.
Iya, Bu, sebentar.
Mbak Surti lagi apa?
Surti mau bikin sop daging, Bu.
Tadi Surti lihat di kulkas ada daging, wortel sama kentang.
Mbak Surti ndak usah repot-repot.
Masa ndak ada lauk buat makan?
Ibu kan juga harus makan.
Surti masak aja ya.